Password gitu. Oh gitu. Banyak banget. Itu password IG ya? Iya. Sampai. Nah, kalau si Volt Volt itu siapa? Situ dari kemarin tuh, aduh. Bisa pagi. Kemarin lusa pagi, gimana waktu itu? Iya. Waktu itu langsung di tag, langsung disuruh. Awalnya detek, ah?
Ngaku kamu anggotanya Bjorka ya segala macam begini begini begini.
Oh gitu. Anak dalamnya begini begini ini. Dih, ya Allah, dalam hati tuh.
Kenapa begini sih gitu. Sempat shock atau gimana? Iya. Kayak shock, shock sih enggak, tapi kayak lagi lebih.
Kaget aja gitu, kayak nusuk. Oh gitu. Banyak tuduhan kayak gini, ingin melapor.
Ke pihak kepolisian nggak? Kalau untuk melapor itu mungkin nanti pengen lebih.
Tenang dulu gitu. Oh, rundingan dulu mungkin. Iya. Ada pengaruhnya nggak sih disebut dalam akun itu tuh? Dalam Kalau
Kehidupan mulai dari medsos dan sebagainya, ada pengaruhnya nggak? Maka ada yang neror segala macam.
Kalau misalkan neror itu ya pastilah, pasti nanti bakalan ada kebelakangannya gitu. Jadi ya begitulah. Ada pengaruhnya sendiri.
Di lingkungan sekitarnya. Banyak pengaruhnya. Satu-satunya ya itu gitu, bikin risih gitu atas viralnya saya gitu.
Teman-teman sempat nanyain atau gimana? Teman-teman banyak banget yang nanyain. Terus tetap dibantah ya? Iya, tetap dibantah.
Udah berapa kali saya bilang Bjorka, Bjorka, Bjorka, siapa Bjorka tuh kata saya tuh gitu.
Padahal saya sendiri bukan Bjorka.